LH, pejabat kasih di kantor Desa Cipinang Bogor, Jawa Barat ini,
Digelandang Satreskrim Polres Bogor usai ditangkap pada Senin siang.
Selain terbukti melakukan tindak pidana korupsi dana bansos,
Pelaku juga diduga menyelewengkan data penerima fiktif dengan modus penerima ganda.
Dalam aksinya tersangka mencatut nama warga yang telah wafat dan pindah alamat.
Sebanyak 30 orang dari total penerima 853 warga.
Akibatnya dalam kurun 3 bulan periode April hingga Juni 2020.
Pelaku berhasil mengkorupsi dana sebesar 54 juta rupiah.
Sementara dari tangan tersangka, polisi menyita barang bukti berupa puluhan lembar kwitansi.
Ponsel, dan berkas undangan palsu.
Modus operandinya, bahwasannya ini diawali dengan adanya.
Jadwal pemberian bantuan sosial tunai kepada masyarakat di Desa Cipinang.
serta semua juta delapan ratus enam puluh tiga
Kemudian dari daftar itu diberikanlah dari pos ini kepada tersangka.
Kemudian tersangka pada hari Kamis tanggal 16 Juli ini mengecek.
Mengecek dari data-data itu, kemudian terlihat bahwasannya ada 30 nama yang ada permasalahan.
Nama menjadi ganda, yaitu ada 17.
Ini ganda semuanya.
Hingga kini polisi masih memburu satu orang tersangka oknum pejabat sekretaris desa berinisial ES.
Yang diduga menjadi otak korupsi dana bansos tersebut.
Akibat perbuatannya, pelaku dijerat pasal berlapis Undang-Undang Penanganan Fakir Miskin.
Dengan ancaman 5 tahun penjara.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.